Mas Suha sudah patah arang.
Emang Mas Suha masih masak pakai kayu, Kum?
Artinya apa, Kum?
Kalau sudah patah.
Kan tidak bisa disambung lagi.
Ngapain orang udah patah disambung, Kum?
Aduh ampun melehoi.
Tapi hati yang mengganggu pikiran.
Itu mengelola data yang diinstruksikan oleh hati.
Intinya, Bu Dokter.
Menurut hadis yang diriwayatkan oleh.
Imam Bukhari dan Muslim.
Yang artinya begini, Bu Dokter.
Di setiap tubuh manusia.
Ada segumpal daging.
Dan bila segumpal daging itu rusak,
Maka rusaklah tubuh manusia itu.
Imam Bukhari dan Muslim.
Begitu, Bu Dokter.
Terus Kang Kusoy?
Kalau yang kepala itu disiram sama air.
Untuk apa ya gunanya?
Menyiram kepala itu.
Bukan bagian dari rukiah, Bu Dokter.
Itu hanya inisiatif saya saja.
Agar kepala Kang Tatang menjadi sejuk.
Kalau kepala sejuk.
Akan bekerja lebih mudah.
Bukan karena pikirannya.
Betul sekali, Ibu Dokter.
Karena pikiran ada dalam hati.
Karena hati adalah pusat kendali.
Kalau hati sudah seimbang.
Pikiran akan kembali menjadi seimbang.
Hati yang mengontrol pikiran.
Bukan pikiran yang mengontrol hati.
Adalah pusat kendali.
Begitu, Bu Dokter.
Terima kasih banyak ya Kak Kusoy.
Ini adalah masukan yang luar biasa sekali loh.
Kang Ocat ke rumah perempuan itu lagi.
Mas Suha sudah patah arang.
Emang Mas Suha masih masak pakai kayu, Kum?
Artinya apa, Kum?
Kalau sudah patah.
Kan tidak bisa disambung lagi.
Ngapain arang udah patah disambung?
Kum.
Aduh ampun melehoy.
Eta cuma istilah.
Sesuatu yang sudah rusak.
Dan sudah tidak bisa lagi diperbaiki.
Kayak radio saya yang dulu.
Yang kamu buang, Ceng.
Bukan dibuang, Doi.
Tapi dijual sama Aceh.
Eh, ini teh lagi ngomongin Mas Suha.
Kenapa jadi ngobrolin radio kamu, Doi?
Mas Suha teh pasti mau dengerin Maeros.
Nggak bisa, Ceng.
Maeros itu lebih sayang sama istri-istri kita.
Dia pasti berpihak kepada mereka.
Maeros itu pasti nyalahin kita, Ceng.
Malah kita tambah disalah-salahin sama Mak Eros.
Mak Suha yang harus kita suruh ngomong sama Mak Eros.
Nggak bisa atuh, Doi.
Kan kita masalahnya sama Mas Suha.
Bukan sama Maeros.
Ih, tepat sekali, Kum.
Ceyoyo bisa memberangkatkan istri-istri orang karena tahu persis, paham bener sifat-sifat suaminya.
Ada masalah apa sih sama Mas Suha?
Ke rumah Ceyoyo.
Ke rumah Ceyoyo atau ke rumah Mak Suha?
Idoi, kita mau ke rumah Ciyoyo.
Kan kita punya masalahnya sama Mak Suha.
Ceng, kamu mah.
Udah pakai.
Ini saya mau pakai.
Udah, nggak usah biar nggak lama. Yuk.
Mak teh bangga kamu punya cita-cita mulia seperti itu.
Terima kasih, Mak.
Sesuatu itu tidak bisa tiba-tiba tumbuh langsung besar dan tinggi.
Membangun rumah atau mendirikan gedung dimulai dengan menyusun bata satu demi satu.
Pohon juga tidak langsung besar dan tinggi.
Memang harus sabar.
Kacang panjang yang Bapak tanam di ladang kemarin tumbuh daunnya dari dalam tanah.
Sudah tumbuh dan tinggi.
Sirami tanaman kamu itu dengan sabar.
Setiap hari rawat dengan baik.
Insya Allah nanti tanaman kamu itu akan berbuah dengan sendirinya.
Iya, Pak, terima kasih.
Sok atuh lauknya ditambah.
Salam. Cuk.

akhirnya kamu indiana jajan
Aceng.
Permisi, Kang.
Mendingan kamu pacaran aja tuh sama cucu.
Lumayan motornya buat antar jemput si Edward. Henteu.
Cucu sekarang ojek, Kang Dadang?
Gak usah, Cek.
Beneran gak mau dibikinin minum?
Moms, pada gak mau minum.
Kamu tuh.
Pokoknya masuk dulu yuk.
Ada apa sih, Kang?
Kita mau minta tolong, Ce.
Kami, Kum.
Kami meminta tolong.
Kita lupa jemput anak-anak.
Ce Yoyo ikut jemput anak sekolah juga.
Berarti kami, Kang Dadang.
Kamu diam dulu nya, Doi.
Mas Suha mau dengerin.
bukan kang idoi
bilang saja kalau
bukan kang idoi
bukan kang idoi
bukan kang idoi
bukan kang idoi
bukan kang idoi
bukan kang idoi
bukan kang idoi
bukan kang idoi
bukan kang idoi
bukan kang idoi
bukan kang idoi
bukan kang idoi
bukan kang idoi
bukan kang idoi
bukan kang idoi
bukan kang idoi
bukan kang idoi
bukan kang idoi
bukan kang idoi
bukan kang idoi
bukan kang idoi
bukan kang idoi
bukan kang idoi
bukan kang idoi